Kementerian Perhubungan mengkampanyekan ajakan naik kereta ringan Palembang.
Saat ini peminat Light Rail Transit LRT pertama di Indonesia itu tidak seramai saat penyelenggaraan Asian Games 2018 di Palembang.
Kereta ringan tersebut terkesan hanya menjadi kereta wisata karena hanya ramai saat di akhir pekan.
Menurut Menteri Perhubungan saat menghadiri dialog Payo Naik LRT di Palembang Senin malam,
Transportasi massal seperti kereta ringan adalah keniscayaan untuk mendukung sebuah kota metropolitan yang makin hari makin macet.
Budi Karya Sumadi menyatakan, operasional kereta ringan Palembang akan terus disubsidi pemerintah pusat.
Menurut Menteri Budi Karya Sumadi, setiap transportasi massal di negara maju juga mendapat subsidi dari pemerintah.
Jadi gini ya, saya memulai dari satu konsep ya, angkutan massal di seluruh dunia mana pun itu.
Mau di Singapura, Malaysia, Jepang, Amerika, semuanya disubsidi. Jadi nggak ada istilah untung.
untuk menurut menteri perhubungan kereta ringan di palembang adalah keniscayaan untuk mendukung sebuah kota metropolitan yang makin macet